Makan 5 hari sekarang.
Lah, sama aja artinya lo lagi mangkal.
Gimana ya ngejelasinnya ya?
Den, lu lari kejar siapa?
Bang, ke rumah ya, dompet saya ketinggalan.
Ah, lagian dompet ditinggalin.
Ya namanya juga ketinggalan.
Nungguin ojek ya, Bang?
Ojeknya pada narik semua, Bang.
Eh, kamu jualan koran udah berapa lama di sini?
Mau uang tambahan nggak?
Mau lah, Bang.
Nah, gini caranya.
Sambil jualan koran, kamu jualan ini aja.
Gelang magnet bisa mancarin gelombang magnetik.
Ngilangin pikiran negatif.
Terus ya bikin kita beruntung terus.
Teh, tolong teh.
Simpan ke mana, Pok?
Kok dikasih ke saya?
Kan susah kalau saya ngambil barang tapi masih megangin mixer.
Tapi kan Potati bisa langsung taruh sendiri di meja.
Tapi kan sekarang udah dibawa Teh Iyo. Lumayan kan? Keren kan? Pasti laku keras. Kita coba jualan. Kang, Kang Tisna mau lebih sukses dan
Ya mau atuh, Mot. Kata bapak saya juga, ele ele entis, kamu teh harus rajin atuh biar hidup.
Kamu sukses dan berhasil. Nah, biar sukses dan berhasil.
Kayak gelang biasa.
Tapi ini gelang teknologi Cina, Kang.
Batunya dari Cina.
Fungsinya buat apa?
Bisa buat kesehatan.
Bisa bikin energi kita jadi positif.
Terus bisa bikin kita jadi beruntung terus.
Sebentar ya, Bang.
Lama kagak, Mbak?
Kan tadi saya bilang sebentar.
Teriak cendol. Kan Kasman belum datang. Ya, biar enak aja, Bro. Habis bubur kacang hijau, ketoprak, cendol.
Apa jangan-jangan Kasman ditolak nih sama Tini, makanya dia nggak dagang deh.
Atau Bro, si Kasman udah mulai. Kue siapa, Neng? Buat abang. Bener? Iya. Abang makan ya.
Mari sekarang. Kagak, lagi nungguin sewa. Lah sama aja artinya lu lagi mangkal.
Gimana ya ngejelasinnya ya?
Eh, Din, Din.

Angkat, turun, angkat, turun, angkat, turun, angkat, turun.
Kalau mau tahu khasiatnya, ikutin yuk.
Naik, turun, naik, turun. Naik,
Gini hari lu baru bangun.
Semalam saya tengah bisa tidur.
Itu kucing sama anjing berantem aja terus.
Jadi lu kagak mau ikut mancing?
Saya memancingnya dalam mimpi aja ji lah.
Gue doain dalam mimpinya lo mancing dapet ikan juga.
Coba pakainya agak lama.
Emang harganya berapaan?
Saya nggak jadi beli ah.
Mendingan beli kopi aja di warung.
Badan juga bisa langsung seger.
Tapi nggak ada duit.
Lu masih mau mancing kagak?
Kalau berdua kagak seru, Rod.
Mau balik aja.
Emang lu mau balik juga?
Kalau mau balik, gue balik juga.
Ya udah gua balik.
Ngambil dompet doang lama amat, Mbak.
Tadi ke belakang dulu, saya mules.
Polisi pakai helm.
Nongkrongnya sambil pakai helm.
Saya teh mau ngejar Babe sama Pak Haji.
Tadi lo bilang mau tidur.
Nggak jadi, nggak bisa tidur.
Pas mau tidur, kucing sama anjing berantem, Beh.
Tapi kita kagak jadi mancing kan, Im?
Teh Tati udah beli ini telurnya.
Bangku baru nih.
Gak cuma bangkunya, tapi semangatnya.